Berdasar data di Dinas Kesehatan Semarang hingga akhir Juli,
Ada penderita ISPA sekitar 21.000 orang.
Mayoritas penderita berobat di klinik dan puskesmas di 16 kecamatan.
Salah satunya Puskesmas Manyaran.
Diakui Kepala Puskesmas Manyaran, Vina Lutfia Rahmi.
Pasien ISPA yang ditangani meningkat dua kali lipat selama musim kemarau.
Dari 4 pasien menjadi 8 pasien per hari.
Persentase pasien usia dewasa dan anak-anak sama banyaknya.
Tapi anak-anak lebih sulit sembuh.
Baik itu dewasa dan anak-anak sama, sekarang banyak pasien dengan keluhan tersebut.
Hanya kalau anak-anak ini akan lebih sulit ya.
Karena mereka sebagian besar anak-anak ini belum bisa mengeluarkan dahak.
Sehingga kesulitan dalam gangguan pernafasan.
Mereka akan menjadi lebih rewel seperti itu.
Warga juga merasakan hal yang sama.
Sehingga merasa harus menjaga kondisi kesehatan agar anak tak tertular ISPA.
Ya karena ISPA kan penyakit yang cepat menular terhadap yang lain.
Jadi kita juga harus jaga kesehatan, terutama asap rokok, terutama udara di rumah, itu aja.
Menurut Kepala Dinas Kesehatan Semarang, Abdul Hakam,
Tingginya angka penderita ISPA akibat kualitas udara yang buruk.

Mayoritas penderita tinggal di pusat kota yang memiliki mobilitas kendaraan yang tinggi.
Dan di area kawasan industri.
Hakam meminta memakai masker saat keluar rumah.
Supaya masyarakat lebih aware.
Lebih waspada lagi terhadap cuaca atau kondisi yang ada di lingkungannya masing-masing.
Kalau misalnya dia harus bepergian keluar.
Ya sebaiknya kalau memang.
Lansia atau anak-anak.
Sebaiknya jangan terlalu lama.
Kalau misalnya tetap terpaksanya harus keluar, pakai masker.
Jangan lupa cuci tangan nanti setelah sampai rumah.
Dinas Kesehatan akan merilis data kualitas udara secara rutin.
Agar warga masyarakat waspada.
Danang Cahyo, Semarang.